Muda yang mana?
Itu yang ingin kami tanyakan, Bu.
Mungkin Santi, putri Ibu, pernah menceritakan sesuatu.
Santi tidak pernah bercerita seperti itu pada saya.
Indra, siapa dia?
Kenapa dia bertanya hal yang aneh?
Tadi sudah saya perkenalkan kepada ibu.
Teman sekolah saya waktu di SMA dulu, Bu.
Senangnya didatangi oleh seorang pengacara yang terkenal.
Yang sedang menangani kasus Cendani.
Apa kabar Nadia?
Aduh, jadi paranormal sekarang.
Kamu sekarang jadi pengacara ya?
Kita sudah 10 tahun nggak pernah ketemu.
Kok tiba-tiba kamu ada di sini sekarang?
Ada perlu apa nih?
Mimpi yang benar-benar sangat buruk.
Tapi bukan karena kamu terkena penyakit impotensi kan?
Dan minta diurut sama Nyi Ayu.
Enggak, aku serius, Nadia.
Kalau memang kamu lebih suka aku panggil dengan sebutan begitu.
Terus terang loh, baru kali ini aku mengetahuinya.
Sepertinya sangat serius.
Ngomong-ngomong soal mimpi buruk itu apa, Ndra?
Kamu sudah dengar berita tentang Ibu Sumiati?
Yang dituduh membunuh suaminya sendiri.
Korban itu dengan leher robek menganga.
Saya mengikuti beritanya.
Tadi pagi kan ada di TV.
Iya, memang mengerikan.
Dan yang lebih mengerikan lagi.
Aku ikut terseret di dalamnya.
Secara resmi, aku adalah penasihat hukum keluarga Pak Rahmat.
Korban dengan leher robek menganga itu.
Dan tidak resminya?
Tidak resminya sebenarnya.
Almarhum beserta istrinya yang sekarang ini sedang ditahan di kantor polisi.
Mereka adalah calon mertua saya.
Jangan cuma bisa mengatakan dia.
Kamu beritahu aku apa kira-kira yang bisa aku perbuat.
Untuk menyelamatkan putri mereka, Santi.
Dia itu calon istri kamu.
Ya.
Dia sekarang lagi berada di rumah sakit.
Dan dia sedang dalam keadaan koma.
Iya, benar. Benar itu Nadia.
Dan dokter bilang kemungkinan hidupnya 50-50.
Jadi ini yang kamu maksud dengan mimpi buruk. Selamat siang, Suster. Siang. Oh, Pak Indra, silakan.
Kenalkan, ini rekan sejawat saya. Nadia. Dewi. Ini aku datang, sayang. Suster, ya. Berapa jahitan ya? 12 jahitan. Kalau retakannya? 3. Luar biasa dia masih mampu bertahan. Oh ya. Terima kasih ya. Suster. Ya. Bagaimana perkembangan selanjutnya? Sebaiknya kita bicarakan.
Luar saja, Pak Indra. Apa itu? Bukan apa-apa, Pak Indra. Saya mengajak berbicara di luar hanya karena mengikuti prosedur rutin. Iya, karena pasien dalam keadaan koma.
Apa, Suster? Pagi tadi saya masuk ke dalam sana untuk melakukan pemeriksaan rutin.
Santi, kamu mendengarkan saya, Santi? Santi, ayo jawab, Santi. Tapi Papa, Santi udah nggak tahan lagi, Pak. Apanya yang nggak tahan, Santi? Santi? Santi? Dan tahu-tahu dia sudah kembali kepada kondisinya semula. Koma. Begitu saja? Ya. Dokter Anwar yang saya lapori cepat datang untuk memeriksa. Bahkan kami pun sempat membawa tunangan Anda ke lab.
Oke, Nadia, ada apa?
Itu kesimpulan yang saya ambil dari cerita suster.
Kalau cuma mau cerita itu, buat apa kamu ngusir dia pergi?
Sebenarnya Santi pernah melihat pembunuhan lain selain peristiwa ayahnya, Ndra.
Leher robek, darah yang dihirup.
Itu semua modus operandi yang disangkakan pada calon mertua.
Bukan, ini dengan golok.
Bicara apa kamu, Nadia?
Saya melihat Santi, Indra.
Sepertinya dia pernah mengalami traumatik.
Atau mungkin dia melihat suatu pembunuhan dengan mata kepalanya sendiri.
Siapa yang dibunuh? Kapan? Di mana?
Mana saya tahu, Ndra.
Mungkin Santi pernah menceritakan sesuatu sama kamu.
mungkin dia pernah mencari pembunuhan
saya tidak tahu
saya tidak tahu
jelas tidak pernah
Dan saya tahu apa yang telah kamu lakukan di dalam sana, Nadia.
Boleh tahu apa yang sudah kamu lihat dengan mata gaibmu itu?
Nanti saja saya ceritakan, Ra.
Tapi, apa benar Santi tidak pernah bercerita apa pun sama kamu, Ndra?
Tapi saya harap itu cuma mimpi buruk Santi saja.
Dibantai dengan golok.
Pemuda yang mana?
Itu yang ingin kami tanyakan, Bu.
Mungkin Santi putri ibu pernah menceritakan sesuatu.
Santi tidak pernah bercerita seperti itu pada saya.
Kenapa dia bertanya hal yang aneh?
Tadi sudah saya perkenalkan kepada Ibu.
Teman sekolah saya waktu di SMA dulu.
Aduh, Bu, tolonglah. Sebenarnya siapa?
saya terserah mengerti bahwa
Yang ingin saya lindungi?
Mungkin seseorang dari masa lalu atau mungkin seseorang dari masa kini, Bu.
Lagi-lagi omong kosong.
Saya mau kembali ke sel.
Pertanyaan anehmu tadi, apa yang kamu tuju? Saya hanya menduga-duga, Ndra. Ya, katakanlah bisikan naluri.
Apa bisikan nalurimu kali ini? Saya berusaha untuk tahu dia. Saya berusaha untuk melihat dari matanya.
Tapi saya nggak bisa, Mbak. Oh ya? Ya, matanya dia itu gelap. Matanya penuh kabut, hitam, pekat.
Lantas? Ya, dari pengalaman saya, mata seperti itu penuh dengan rasa keinginan untuk melindungi diri atau
Melindungi orang yang dia cintai, Indra.
Sebenarnya siapa yang ingin Ibu lindungi? Mungkin seseorang dari masa lalu, atau mungkin seseorang.
Dari masa kini, Bu.
teman indra yang bermata tajam itu
Tahu.